Saudara, dua rumah warga di Desa Malinau Kota Malinau hangus terbakar.
Akibat korsleting listrik dari salah satu dapur.
Dari teran pemadam. Rabu dini hari warga di Jalan Jenderal Sudirman, Desa Malinau, Kota Kalimantan Utara,
Dibuat panik dengan kobaran api yang menghanguskan dua rumah.
Upaya pemadaman mandiri dengan apar.
Dengan aparat sudah dilakukan, namun api tetap membesar karena rumah terbuat dari bahan kayu.
Petugas gabungan akhirnya datang dan berjibaku selama 2 jam untuk memadamkan api.
Tak ada korban jiwa dari insiden ini, sementara kerugian diperkirakan hingga ratusan juta rupiah.